Selain Erina Gudono, Kaesang Pangarep juga melakukan prosesi siraman di kediamannya di Solo, Jawa Tengah.
Siraman ini juga dihadiri oleh sejumlah menteri.
Sebelum melakukan siraman, Kaesang melakukan sungkeman kepada kedua orang tuanya.
Ibu Iriana terlihat tidak kuasa menahan tangis.
Prosesi siraman berlangsung di kediaman Jokowi di Solo, Jawa Tengah.
Kedua kakak Kaesang, Gibran dan Kahiyang juga turut mendampingi.
Beberapa menteri seperti Mahfud MD dan Luhut Binsar Panjaitan juga terlihat hadir pada prosesi siraman. Badhe lumebet wonten ing samadyaning gesang bebrayan.